Petugas Satuan Polisi Pamong Praja menggelar razia terhadap warga yang tak mengindahkan aturan penerapan pembatasan sosial di Jakarta.
Di Jalan Letjen Suprapto, Jakarta Pusat, petugas mendapati para pekerja proyek yang kedapatan berkerumun di sebuah taman tanpa mengindahkan jaga jarak.
Sejumlah pekerja juga tak memakai masker.
Selain teguran tertulis, petugas juga memberikan sanksi denda minimal Rp100.000.
Namun para pekerja proyek tersebut kebingungan membayar denda lantaran tak memiliki uang.
Petugas pun terpaksa mengalihkan sanksi denda menjadi sanksi sosial, yakni membersihkan fasilitas publik.
Kepala Satpol PP Kecamatan Cempaka Putih Aris Cahyadi mengatakan pihaknya tak bisa memaksakan para pelanggar yang tak mampu membayar sanksi denda.
Tidak sanggup untuk membayar denda, kita alihkan ke sanksi teguran tertulis dan sanksi sosial. Karena kita juga tidak bisa memaksakan beliau masyarakat yang umumnya tidak mampu untuk membayar.
Dia beralibi tidak mempunyai uang.
Makanya kita alihkan ke sanksi sosial.
Dan bagi pelanggar yang mempunyai uang, itu kita kenakan denda.
Selama penerapan sanksi denda, pihak Satpol PP Kecamatan Cempaka Putih telah menerima total denda sebesar Rp1.500.000.
Yang disetorkan ke kas daerah Provinsi DKI Jakarta.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.